Dicabut, jangan dicabut.
ya kita ngikutin seperti biasanya kita ikutin dengan baik

Ya, kita ngikutin seperti biasanya kita.
Ya, ini tentu saya pertama yang terima kasih kepada Pak Mahyudin yang bersedia hadir.
Di dalam saksi yang meringankan.
Tentu harapan saya dengan sanksi meringankan ini bisa membantu.
Untuk bisa memberikan atau mempermudah dan bisa menjadi pertimbangan.
Daripada jaksa penuntut umum dan juga oleh hakim Tipikor.
Untuk itulah harapan saya sebagai.
Dari sekian banyak kandidat Bapak, kenapa memilih Pak Madirin, Pak? Sebagai saksi meringankan. Ya, karena Pak.
Mahyudin mempunyai sejarah dengan saya pada saat membangun Partai Golkar.
Pada saat pemilihan dari Pak Aburizal Bakrie.
Kita bersusah-susah bersama sehingga Partai Golkar pada waktu itu saya dengan Pak Mahyudin.
Bisa melakukan yang terbaik sehingga terpilihnya.
Dari Pak Aburizal Bakrie. Dan tentu perjalanan juga Pak Mahyudin menjadi wakil MPR.
Saya menjadi ketua DPR, tentu mempunyai pengalaman-pengalaman yang baik di partai.
Maupun di DPR yang sangat memberikan kemudahan-kemudahan yang lebih menguasai.
Mungkin hal-hal yang sifatnya hal yang berkaitan saya pribadi mungkin beliau juga tahu.
Sehingga mungkin bisa nanti di dalam persidangan bisa kalau ada pertanyaan bisa memudahkan.
Memberikan alur-alur yang sangat memberikan respon positif.
Apa yang mungkin sudah dialami oleh Pak Mahyudin.
Soal iktp banyak cerita ke Pak Mahyudin, Pak.
Nggak pernah, saya nggak pernah menceritakan soal itu.
Nggak pernah, udah lama juga nggak ketemu.
Baru minggu lalu aja Pak Mahyudin mengunjungi saya pada saat kunjungan gitu.
Dan itu pun waktunya sangat singkat, tapi diperlukan gitu.
Dan kemarin Pak Bambang Soesatyo juga sudah tak waktu, tapi karena mestinya kemarin.
Bersama teman-teman DPR lainnya ingin berkunjung dan terima kasih.
Sudah diizinkan by.
Oleh penetapan hakim maupun oleh pihak JPU maupun penyidik sudah diizinkan.
Tapi karena kemarin mendadak sidang sehingga tertunda mungkin hari Selasa itu.
Selain Mahyudin mungkin Pak dari politisi Golkar lain ada yang akan dihadirkan?
Nanti kita lihat.
Saya sih ikut aja siapa yang bersedia itu.